Setelah 10 tahun menjalani masa hukuman akibat kasus korupsi yang menjeratnya pada 2012, Angie keluar didampingi para petugas lapas.
Element of surprise lainnya di FIBA World Cup tahun ini ya.
Pemain lainnya gitu dengan Julius Bowie dan.
Negosiasinya? Karena kita tahu sebelum pandemi.
Jadi lebih PBB lebih ke nasionalis atau pragmatis.
Sepertinya semakin solid nih, Ji. Ya, ini kita awalnya kan banyak yang kemudian mempertanyakan ini kok.
Emang si Samin Swin ini badannya.
Yang mau ikut gabung ke Halo Anak Basket tinggal follow Instagramnya ya.
Tidak sekedar mentang-mentang ada tawaran, tapi juga tadi beberapa hal yang harus dihitung juga.
Pihak pengelola menyediakan makanan tradisional dengan harga yang terjangkau.
Itu membelah umat Islam itu jadi dua kubu.
Punya perimeter jumper yang bagus juga.
Saya pilih beberapa makanan yang sudah saya masak sedari tadi.
Ya secara pengalaman akan lebih berharga bagi Coach Meldy.
Walaupun memang secara umur Papen lebih dewasa ya dibandingkan Daniel.
Mungkin juga bisa jadi tiga series.
Yang kebetulan pemerintah yang mengangkat Firly dan teman teman di KPK.
Tentunya ketika mereka ingin compete gitu ya.